Dirjen Kementerian Lingkungan Hidup dan Kelautan KLHK.
Tengah menyiapkan tim pengawas guna menyelidiki faktor kelalaian pihak Pertamina.
Terkait tumpahan minyak di Teluk Balikpapan.
Pertamina diduga tidak patuh dalam kegiatan berisiko yang berimbas pada lingkungan.
Seperti adanya limbah bahan bakar akibat kebocoran pipa.
Dirjen Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Turun langsung menyelidiki kasus tumpahan minyak yang mencemari perairan Balikpapan, Penajam.
Tim selam yang terdiri dari 5 penyelam dikerahkan guna mencari tahu titik-titik patahan pipa.
Seperti yang disampaikan pihak Pertamina yang menjadi penyebab tumpahan bahan bakar.
Di perairan Balikpapan Penajam.
Meski sudah melakukan penyelaman sampai Jumat malam,
Tim belum berhasil menemukan titik patahan dari instalasi pipa tersebut.
Jarak pandang dan kondisi cuaca serta derasnya arus di Teluk Balikpapan.
Menjadi kendala tim.
Sementara itu KLHK menduga adanya ketidakpatuhan pihak Pertamina.
Dalam kegiatan beresiko hingga mengakibatkan terjadinya tumpahan minyak mentah.
Yang mencemari lingkungan perairan Kota Balikpapan Penajam.
Tim kami sedang melakukan upaya pemeriksaan ataupun pengawasan.
Terkait dengan kepatuhan ya Pertamina ya.
Di dalam mengelola kegiatan-kegiatan yang berisiko terhadap lingkungan.
Termasuk terkait dengan kegiatan penyaluran.
Minyak ini. Kami sedang melakukan.
Mendalami melalui pengawasan kami lakukan.
Ini tentu kalau kami lihat.
Kalau memang ada pelanggaran-pelanggaran yang kami lihat ya.
Ketidakpatuhan dilakukan.
Akan kami berikan sanksi kepada Pertamina.
Ya. Sanksi apa itu, Pak? Yang Ya.
Kita sanksi administratif ya.
Hasil temuan tim KLHK nantinya akan digunakan.
Untuk menindaklanjuti kasus tersebut.
Termasuk memberikan sanksi administratif terhadap Pertamina.
Sementara untuk sanksi hukum,
Pihak Dirjen KLHK menyerahkan sepenuhnya kepada kepolisian.
Yang saat ini juga tengah melakukan investigasi.
Selain mengakibatkan kebakaran di perairan Balikpapan Penajam,
Tumpahan minyak mentah tersebut juga menyebabkan rusaknya hutan bakau.
Terumbu karang, serta padang lamun dan biota laut lainnya.
Albertus Prayudya, Balikpapan.
Sudah ada rekan saya.
Yogi Tujuliarto di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Yogi, bagaimana dengan kondisi saat ini?
Pembersihan tumpahan minyak di Teluk Balikpapan.
Secara visual apakah masih terlihat minyak?
Yang masih terlihat menggenangi perairan.
Ataupun mungkin di pantai.
Ya, selamat sore Yuda.
Ada mungkin kendala komunikasi atau teknis.
Di komunikasi saya.
Tapi kalau boleh saya paparkan.
Bagaimana kondisi terkini saat ini?
Tumpahan limbah di sekitar Teluk Balikpapan.
Kalau di perairan kita bisa.
Atau kalau seandainya Anda bisa melihat apa yang saya lihat.
Air-air atau kondisi air di permukaan Teluk Balikpapan ini.
Memang seolah-olah sudah tidak ada minyak ya.
Karena memang massa minyak itu lebih berat daripada air.
Sebagian besar minyak memang sudah diangkut.
Atau sudah dievakuasi oleh para tim penanggulangan limbah.
Baik dari pemerintah maupun dari Pertamina.
Tapi kalau kita bisa lihat.
Lagi di bawah air itu.
Saya ada di Pantai Banua Patra.
Di bawah saya ini adalah pasir yang biasanya tidak berwarna seperti ini.
Ini warnanya bercampur antara abu-abu.
Jadi kalau saya geser,
Ada warna hitam di bawah pasirnya.
Nah, kita tidak tahu seberapa dalam.
Minyak ini sudah meresap ke dalam daratan pasir ini.
Dan apakah hanya di pantai atau di tengah teluk sana?
Juga terjadi hal seperti ini.
Dan kalau kita bilang.
Biotanya seperti apa?
Apa nasib mereka seperti apa?
Tadi saya sudah sempat mendatangi.
Nelayan keramba kepiting di wilayah Balikpapan ini.
Mereka sudah kehilangan sekitar 1 ton kepiting di kerambanya.
Artinya mereka bisa kehilangan lebih dari 150 juta rupiah.
Nah, kalau kita bicara kepiting adalah.
Hewan yang bisa dikatakan notabene kuat.
Atas segala cuaca maupun juga limbah.
Tapi dia tidak kuat.
Artinya jika kepiting tidak kuat,
Ikan, bahkan biota laut lainnya di dalam Teluk Balikpapan ini.
Ada juga lumba-lumba.
Ada juga dugong.
Ada juga kemarin ditemukan.
Satwa yang meninggal juga atau tewas atau mati itu.
Itu menunjukkan bahwa perairan di Balikpapan.
Tidak dalam kondisi terbaik.
Nah, kalau kita lihat memang sudah bersih.
Tapi permasalahannya harus ada pemulihan.
Harus ada pemeriksaan seperti apa kondisi air di Teluk Balikpapan.
Seperti apa kondisi bawah laut atau bawah air di Teluk Balikpapan?
Itu juga harus menjadi perhatian pemerintah maupun pihak yang bertanggung jawab.
Karena sampai saat ini, sampai di hari ke-7.
Setelah peristiwa kebakaran yang mengakibatkan atau yang akhirnya mengungkap bahwa ada.
Tumpahan minyak di Teluk Balikpapan.
Sampai hari ini belum ada tersangka yang ditetapkan.
Hanya 21 saksi diperiksa oleh kepolisian.
Tapi belum ada keputusan siapa yang bertanggung jawab.
Bahkan beberapa korban, 5 korban meninggal.
Sampai saat ini belum ada satu pihak pun yang datang.
Berbela sungkawa setidaknya kepada mereka.
Ini masih menjadi pertanyaan siapa yang melakukan.
Iya, Yogi, apabila Anda bisa mendengar suara saya.
Saya ingin bertanya satu hal.
Tadi dari Dirjen Penegakan Hukum.
Kementerian Lingkungan Hidup sudah melakukan penyelaman untuk mencari patahan.
Tetapi sejak Jumat malam hingga hari ini tidak ditemukan adanya patahan.
Karena faktor cuaca, kemudian tingginya gelombang.
Dengan kondisi semacam ini, apakah masih ada kebocoran minyak?
Akibat belum adanya patahan yang ditemukan dan harus segera diperbaiki, Yogi.
Ya, masih terputus-putus mungkin ya.
Tapi secara garis besar mungkin pertanyaan Anda.
Sekitar temuan dari KLH apa yang ada di bawah Laut Teluk Balikpapan.
Apakah patahan itu ditemukan?
Ya, memang di awalnya itu pihak Pertamina menyangkal bahwa minyak yang ada di Teluk Balikpapan.
Adalah milik mereka.
Bahkan penelitian dari salah satu universitas juga menyatakan bahwa.
Kandungan di minyak itu bukan minyak mentah milik Pertamina.
Tapi berselang sekitar 3 hari kemudian Pertamina meralat karena polisi menemukan bahwa
Minyak tersebut adalah hasil atau sumbernya adalah patahan dari pipa di Teluk Balikpapan.
Nah, bagaimana kondisi patahan itu sekarang?
Kemarin dari pihak Pertamina menyatakan bahwa mereka sudah melakukan penanggulangan.
Tidak ada lagi minyak yang bocor, tapi tadi mungkin lebih tepatnya kemarin malam.
Kemarin sore saya mendengar ada kebocoran lain yang terjadi di Penajam Paser Utara.
Sekitar kalau wilayahnya ada di ujung sana, kalau Anda bisa melihat.
Itu adalah Penajam Pasir Utara, sekitar setengah jam kalau dari Teluk Balikpapan ini.
Nah, di sana ada kebocoran katanya, tapi jumlahnya berapa?
Itu belum terkonfirmasi apakah berbahaya.
Apakah ada korban? Tidak ada korban.
Tapi adanya kebocoran-kebocoran ini menjadi sebuah pertanyaan juga buat kami.
Apakah memang ada yang salah di sistem perpipan Pertamina?
Ini belum terjawab karena memang pihak Pertamina belum merilis apa yang terjadi.
Mereka masih menunda hasil penyelidikan dari kepolisian dan pihak-pihak pemerintah.
Untuk menentukan siapa yang bertanggung jawab di dalam peristiwa ini.
Mengenai pipanya, pipanya sekarang sudah dari kementerian sendiri kemarin sempat memang melakukan penyelaman.
Tapi karena visibility dari Teluk Balikpapan yang keruh.
Akhirnya tidak bisa secara maksimal memotret atau memberikan gambaran seperti apa kondisi pipanya.
Tapi informasi yang terbaru juga ada gambar sonar tapi masih disimpan oleh Polda sebagai barang bukti.
Sementara Polda sendiri, saya sudah mencoba menghubungi, posisinya tidak di tempat.
Dan agak sulit untuk mencari keterangan karena memang belum ada rilis atau statement resmi dari pihak kepolisian.
Baik, Yogi, terima kasih laporan langsung Anda melaporkan langsung dari kawasan Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur.